Assalamualaikum, Ji. Allah.
Lu ngagetin aja lo. Mau beli apa lo? Enggak, Ji, belum puasa tuh jangan bawa tidur. Ah, ini saya teh mau
Beli teh sama gula. Kom, Kokom. Iya, Pak Haji. Teh sama gula, cepet. Iya, Kokom ambilin gula matanya.
Itu mobil atasnya munyung banget. Hah? Mau mudik ya? Insya Allah. Oh ya, Pak Haji Sulam, ini anak saya.
Ini Haji Sulam yang sering saya ceritain ke kamu.
Enak nih. Nggak apa-apa, Pak Haji. Justru saya yang nggak enak banget sama Pak Haji. Kenapa nggak enak, kenapa sih? Hah? Kan.
Kita baru ketemu, baru kenalan. Pak Haji kan banyak banget menolong bapak saya dan menyelamatkan.
Bapak saya. Saya benar-benar berterima kasih, Pak Haji. Selama ini salah karena saya tidak.
Pernah memikirkan bapak saya. Saya benar-benar malu sama Pak Haji.
Yaudah kalau gitu kita ngobrolnya di.
Ya, saya sini ya. Nggak enak sini panas.
Lagi saya. Ya, ya. Ini terus aja. Ya.
Saya sama anak saya ini udah lama sekali nggak berhubungan.
Tahun kira-kira, Pak, ya? Ya, segitulah kira-kira.
Lama juga ya nggak ketemu.
Waktu pertama sekali saya memutuskan untuk transmigrasi ke Lampung, ke Sumatera.
Bapak saya ini nggak mau ikut, Pak Haji.
Waktu itu kan bengkel becak saya itu lagi laku.
Tapi sekarang WC udah nggak ada.
Itu yang bikin kehidupan saya mulai menurun.
Sampai terjadi peristiwa itu, Pak Haji.
Ya, mudah-mudahan peristiwa itu jadi pelajaran dan juga membuat hikmah buat Pak Juremi.
Insya Allah, Pak Haji.
Ini jadi selama 15 tahun nggak pernah komunikasi dong anak sama bapak nih ya?
Iya, Pak Haji, kebetulan kan saya kerjanya berpindah-pindah.
Jadi ya terputus komunikasi, Pak Haji.
Terus gimana ceritanya nih bisa Pak Juremi sama Pak Taryani bisa ketemu?
Allah sudah mempertemukan saya dan Bapak melalui teman saya, Pak Haji.
Insya Allah, niatnya sih begitu.
Dan niatan saya, tanah yang di sini itu tidak akan saya jual, Pak Haji.
Tanah yang nggak begitu luas itu saya akan berikan ke Pak Haji.
Saya sebagai balas budi saya yang sudah menolong saya.
Mang Ojo kenapa, Mang?
Gak apa-apa, Ji.
Saya teh ikut senang aja.
Sudah gak apa-apa.
Maaf ya Pak Juremi.
Saya kok merasa nggak pantas terima tanah itu.
Bagi saya itu sebuah amanah yang cukup besar.
Tapi menurut saya.
Pak Haji lah yang paling berhak menerima tanah tersebut.

Saya pengen ngebalas kebaikan.
Pak Haji.
Pak Haji mau menerimanya.
Baik deh Pak Juremi.
Saya siap nerimanya.
Dan saya akan jaga amanah.
Dan ambil surat tanahnya.
Jadi kemungkinan ini lahan tanahnya Pak Juremi ini.
Akan saya pakai untuk membuka warung bubur yang baru.
Nah, jadi ini kan menambah lapangan kerja yang lebih banyak.
Nah, juga kalau misalnya sewaktu-waktu Pak Juremi balik lagi kemari.
Dan membutuhkan tanah tersebut.
Ya, saya akan segera kembaliin kok.
Ya kalau saya terserah Pak Haji aja.
Mau dijual juga nggak apa-apa.
Uangnya separuh buat Pak Haji Sulam.

Dan separuh buat saya.
Nah, yang buat saya itu.
Tolong diwakafkan saja ke masjid.
Insya Allah, Pak Haji Rewi.
Insya Allah, insya Allah ya.
Saya akan sampaikan.
Pak Haji, saya teh mau pamit.
Mau beli untuk kebutuhan buka puasa.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Apa karena Haji Sulam sayang sama sesama ya?
Jadi Allah itu sayang sama Haji Sulam.

Saya teh jadi senang dan bahagia.

Thank you.
Punya warung.
kemana punya warung
Pada ke mana orang?
Ya, dia molor.
Assalamualaikum, Ji. Allah.
Lu ngagetin aja lo. Mau beli apa lo? Enggak, Ji, belum puasa tuh jangan bawa tidur. Ah, ini saya teh mau beli teh.
Sama gula. Kom, Kokom. Iya, Pak Haji. Teh sama gula, cepet. Iya, Kokom ambilin gula matanya. Aduh, pelan-pelan.
Ji, kalau teriak-teriak Ji, pelan-pelan. Ah. Dia bolot orangnya tuh bolot. Pakai panggil keras. Iya. Eh, lu ngapain senyum-senyum?
Hah? Kesambet di mana lu? Ah, nggak apa-apa, Ji. Saya teh lagi senyum bahagia. Bahagia kenapa? Udah dapat THR?
Dari bos lu si Sulam. Enggak berapa kan? Eh, Pak Haji.
Masalah THR saya udah dapat lebih dulu. Bang Haji Sulam itu membayar THR jauh lebih dari.
Orang lain. Lantas lu senyum kenapa? Itu Ji, saya teh lagi mikir kalau orang baik itu ada aja rezekinya.
Mas lu apaan, Jo? Gua jadi bingung nih. Jangan bingung-bingung, Ji. Bang Haji Sulam teh baru terima.
Tanah dari Pak Juremi. Ya memang sih Ji, rezeki itu datangnya memang.
Tidak terduga. Oh, maksudnya Pak Joremi yang nyolong daun pisang sama jantung yang di.
Tanah wakaf masjid. Betul pisan, Ji. Leres. Ya, tapi lumayan juga, Ji, si Ji. Setahu saya teh panjang.
Tanahnya teh luas keseluruhan itu 100 meter meren. Memang rumahnya Pak Jeremy itu milik
Sendiri. Betul, Ji. Dan sekarang Pak Juremi itu sudah jadi orang sukses. Dan anaknya aja jadi pengusaha perkebunan.

Kopi luwak. Pokoknya sekarang Ji, dia itu jadi orang kaya. Beunghar pisan Ji. Mobilnya saja.
Sekarang ada di rumah Haji Sulam. Katanya sih dia mau ke Lampung. Tanah di tempatnya Juremi.
Itu pan bisa naik kalau rencana jalan baru bakal mulai dilaksanain. Ya Allah, kenapa sih?
Si Sulam yang terus dikasih nasib baik, bukannya gue. Ini Mang Ojo, gula sama tehnya. Oh iya. Berapa duit nih, Kong?
Semuanya 30.000. Ah, bentar ya, Kom. Duitnya tahu ada atau kagak nih, Kom? Oh, ada. Nih, Kom. Ah. Maaf, Pak Haji, kembaliannya 45.000. 45.000. Iya, Pak Haji. Lu belanja.
Berapa lo? Belanjanya 30.000.
Kembalinya berapa? Kok nanya ke saya sih, Pak Haji? Kong, yang benar nih.
Belanjanya berapa? Kembali berapa nih? Bikin bingung gua aja loh. Belanja 30.000.
Pak Haji. Kembalinya pan 45.000. 45.000. Ya udah sekarang begini aja Pak Haji, deh, daripada bingung. Saya kan belanja 30. Kembali kan 20. Iya. Ya udah duitnya saya ambil nih ya. Udah. Assalamualaikum. Salam. Pak Haji, Pak Haji belum bayar. Mang Ojo, Mang Ojo.

Ada waktu nih, cepet ya. Iya, 20.000. Kokom.
Ini Pak Haji, surat tanahnya. Silakan diterima.
Iya. Terima kasih, Pak.
Insya Allah saya akan memanfaatkan tanah ini, Pak.
Untuk kebaikan banyak orang.
Sekali lagi saya ucapin terima kasih karena memberikan amanah ini kepada saya.
Sungguh, Pak Haji.
Saya merasa orang yang sangat beruntung bisa kenal dengan Pak Haji.
Dan saya yakin Pak Haji akan memanfaatkan tanah tersebut sebaik mungkin.
Ya, insya Allah Pak Juremi, insya Allah saya akan jaga amanah ini.
Karena tanah, bumi yang kita injak ini kan semua milik Allah.
Cuman makainya ini kudu yang bener.
Yaitu kudu bermanfaat atau untuk mencari keredoan dari Allah.
Saya permisi pamit pulang aja, Pak Haji. Mau meneruskan perjalanan ke Lampung.
Ya, mudah-mudahan Bang Juremi betah tinggal di Lampung.
Insya Allah ya.
Insya Allah, Pak Haji, masa tinggal sama anak sendiri nggak betah ya.
Ya tapi bener-bener nih betah nih. Insya Allah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sampai jumpa.